Begah lagi sekarang.
Aku mual banget.
Udah gak apa-apa.
Kalau perempuan lagi hamil.
Awal kehamilan pasti mual-mual.
Perutnya suka keras.
Udah, nanti mama ambil minyak gosok.
Mama gosok badannya.
Terus mama bikinin air jahe.
Ini cuma mati lampu.
Ikut suster cari lilin ya.
Iya, tenang ya, suster di sini kok.
Reina.
Aku takut, Ma.
Kamu takut, sayang?
Udah gak usah takut lagi, ada mama kok.
Kamu siapa ya?
Saya.
Susternya Rena, Bu.
Soalnya omanya lagi pergi. Maaf.
Ibu siapa ya? Saya istrinya.

Sayang, udah jangan takut.
Tuh. Aku gak suka.
Suka gelap, aku nggak suka malam. Kamu gak suka gelap, sayang?
Kan ada mama di sini.
Mama ceritain ya. Jadi pada suatu hari.
Hari ada seekor kelinci.
Yang suka banget bermain. Tapi dia tuh gak suka.
Dengan adanya malam dan gelap.
Jadi dia minta sama Tuhan.
Dia berdoa sama Tuhan.
Semoga malam itu ditiadakan.
Jadi nggak ada malam lagi.
Jadi semuanya itu selalu siang.
Selalu terang dan selalu cerah.
Tapi pas dia capek.
Dia nggak bisa tidur.
Karena terlalu terang.
Dan akhirnya dia minta berdoa lagi sama Tuhan.
Untuk mengadakan malam lagi.
Supaya dia bisa istirahat dengan tenang.
Sekarang mama tanya sama kamu.
Kamu kalau misalkan malam hari.
Kalau kamu mau bobo lampunya gelap nggak? Enggak.
Kalau terang bisa tidur nggak?
Jadi kamu gak perlu takut sama gelap.
Ataupun sama malam.
Dan lagi pula kalau kamu takut.
Kan ada mama.
Mama yang jagain kamu.
Mama akan melindungi kamu dari apa pun.
Gak boleh takut ya.
Sus bawa apa, Sus?
Ini, Bu, lilinnya.
Makasih ya, Sus ya.
Tuh, Sus bawa lilin.
Sekarang udah gak gelap lagi deh.
Kenapa ada suster di sini?
Rumahnya juga bagus.
Bukannya Mas Harold pernah bilang.
Kalau neneknya Reina itu dari keluarga yang kurang mampu.
Kok gak selera makan gitu?
Makan yang banyak.
Gak tau nih, aku kenyang banget.
Begah lagi sekarang.
Aku mual banget.
Awal kehamilan pasti mual-mual.
Perutnya suka keras, tapi nggak apa-apa.
Udah, nanti mama ambil minyak gosok.
Mama gosok badannya.
Terus mama bikinin air jahe ya.
Kamu tolong bawa Elsa ke kamar.
Untung ada mama.
Kok berantakan begini sih?
Elsa lagi hamil, jadi dia mungkin kecapean.
Tersiksa banget ya hamil gini, sayang.
Mual banget rasanya tuh.
Ya memang begini gejalanya.
Kamu istirahat di kamar.
Udah ke kamar ya.
Aku toilet bentar.
Itu kan kontrak kerja sama Putri.
Ayu.
Ini punya aku.
Mama ngapain sih di kamar aku?
Tadi mama masuk kamar.
Terus lihat berantakan.
Jadi mama beresin kertas-kertasnya.
Kamu kan lagi hamil, mungkin capek.
Gak bisa bersih bersihin kamar.
Ma, lain kali.
Jangan sembarangan masuk ke kamar aku.
Aku gak suka.
Itu mama udah bikinin jahenya nanti.
Ya, makasih, Ma.
Ngambek deh nih mertua gue.
Biarin aja lah.
Yang penting kontrak gue gak ketahuan.
Aduh, kenapa sih gue bisa lupa masukin kontrak ini ke lemari?
Selamat malam, Bos.
Tadi saya dapat pesen dari Mbak Andin.
Katanya mau pergi keluar.
Malam-malam gini ke mana?
Bilangnya sih ke Aglonema Resident.
Ngapain dia ke sana?
Katanya sih ngomongnya penting aja, urusan mendadak.
Ngapain sih Andin ke tempat Rena?
Kalau mama ketemu sama Andin bisa gawat.
Pergi lagi.
udah yang terang
Alhamdulillah.
Udah gak takut kan sayang?
Ada mama juga kok di sini kok, jadi nggak perlu takut lagi, oke?
Nah, sekarang kita tiup yuk lilinnya, kan udah terang.
Lagi ke dokter, Ma.
Oh, lagi ke dokter.
Bentar ya, sayang.
Halo Mas, kebetulan banget kamu nelfon.
Ini Mas, aku lagi di rumah Reina. Tadi Reina ketakutan.
Cepat keluar sekarang.
Keluar sekarang, saya jemput kamu.
Iya mas, aku keluar.